Pemerintah Korea Selatan umumkan peserta Jambore Pramuka Sedunia ke-25 akan dikeluarkan dari bumi perkemahan Saemangeum lebih cepat dari rencana semula pada 12 Agustus 2022.
Hal itu disebabkan Taifun Hanun yang bergerak mendekati Saemangeum.
Dan untuk mengetahui situasi terkini terkait penyelenggaraan Jambore Sedunia yang turut diikuti kontingen dari Indonesia.
Kita sudah bergabung dengan Apni Nirmasari Ningsih, pendamping Unit 23 dari Indonesia.
Selamat malam Bu Apni, apa kabar?
Selamat malam, kabar baik. Ya, Kami dari sini di perkemahan.
Terima kasih Bu Apni. Kita ingin mengetahui bagaimana kondisi peserta sampai hari ini, Bu Apni.
Oke, baik, terima kasih. Saya menginformasikan terkait dengan
Kondisi peserta umum khususnya di unit saya ya, di unit 20.
Kontingen Indonesia kondisinya saat ini semua dalam keadaan sehat dan alhamdulillah.
Kami bisa mengikuti kegiatan selama berada di perkemahan.
Ya, Bu Apni, tadi pemerintah Korea Selatan mengatakan bahwa tetap dilanjutkan sampai selesai.
Tapi kemudian kita ingin mendapatkan sebenarnya seberapa ekstrim cuaca panas di sana, Bu Apni.
Oke, baik. Panas yang dirasakan di sini memang tidak seperti yang kita rasakan di Indonesia biasanya.
Dari jam 6 sampai perkiraan jam 2 siang itu memang sangat panas.
Tapi alhamdulillah kami masih bisa mengikuti kegiatan dan kami juga diberi payung untuk digunakan saat kami beraktivitas.
Kemudian diberi perlengkapan-perlengkapan yang meringankan dengan cuaca yang panas.
Ya, beberapa kontingen seperti Singapura dan juga Inggris ini kan sudah pulang lebih awal ya, Bu Apni.
Apa kemudian?
Antisipasi yang dilakukan oleh pemerintah karena kan memang ini masih tetap akan berjalan.
Apakah sudah menyelesaikan persoalan soal kontingen yang kepanasan selama kegiatan di sana?
Terkait dengan persiapan dari panitia khususnya Kwarnas, informasi hari ini kami diminta untuk mempersiapkan barang-barang yang kami miliki untuk segera di-packing.
Dan kemungkinan besok pagi.
Akan ada pemindahan peserta dari camp menuju tempat yang mungkin sudah disediakan.
Tapi sampai saat ini kami belum mengetahui akan dipindahkan ke mana.
Oke, artinya hanya akan dipindahkan saja ya Bu Apnia, bukan rencana dipulangkan lebih awal.
Sepertinya seperti itu karena sampai saat ini informasi lebih lanjutnya belum ada.
Karena saya adanya di peserta.
Posisinya di tempat peserta, bukan di panitia.
Oke, teman teman kontingen apakah ada keluhan sampai hari ini, Bu Apni?
Sejauh ini sih terkait dengan kegiatan sih masih bisa kami jalani.
Terkait dengan cuaca ya memang panas ya.
Tapi sejauh ini kami semuanya masih bisa mengikuti beberapa kegiatan yang diprogramkan oleh panitia.
Saya bisa sampaikan seperti itu.
Setiap hari unit leader atau pembina pendamping diminta terkait dengan informasi tiap-tiap kondisi peserta di tiap unitnya.
Oke, artinya tidak ada peserta kontingen Indonesia yang sakit sampai hari ini, Bu Apni?
Kalau sakit ada.
Terkait misalnya anak batu.
Mungkin panas, kelelahan.
Karena memang aktivitas kita memang cukup panjang ya.
Berada di kemah dari tanggal 1 sampai yang direncanakan sampai tanggal 12.
Dan sebelumnya ada juga kelompok yang sudah tur terlebih dahulu.
Nah, itu memungkinkan untuk anak merasakan kelelahan.
Oke, artinya tidak ada yang sampai dirawat begitu ya, Bu?
Dirawat terkait dengan kondisi yang sangat parah sih, sepertinya nggak ada.
Tapi terkait dengan kelelahan, kemudian kekurangan minum.
Karena memang mungkin belum terbiasa ya, anak-anak harus sering banyak minum.
Nah, itu yang kondisi yang terjadi terkait dengan dikatakan sakit.
Semoga tidak ada ancaman yang serius ya.
Untuk teman-teman kontingen Jambore dari Indonesia dan tetap jaga kesehatan.
Apni Nirmasari Ningsi, pendamping unit 23 dari Indonesia.
Kami mungkin hanya minta doa restu dari seluruh Indonesia untuk bisa mendoakan kami bisa lancar menjalankan kegiatan ini sampai kembali ke tanah air.
Ya, baik, kita aminkan.
Terima kasih Bu Apni sudah bergabung dengan CNN Indonesia Newsroom sore ini.